Ibu sekaligus istri dua jenazah yang ditemukan telah menjadi kerangka di Cimahi, Jawa Barat.
Masih menjalani pemeriksaan di Polsek Cimahi Selatan.
Kepada petugas, ia juga meyakini kedua jenazah tersebut akan hidup kembali.
Penemuan dua jenazah ayah dan anak sempat menghebohkan warga Gang Nusa Indah.
Di Kelurahan Melong Asih, Kota Cimahi, Selasa lalu.
Neneng Hadijah, istri sekaligus ibu dari jenazah tersebut,
Masih dalam pemeriksaan petugas kepolisian sektor Cimahi Selatan.
Kepada petugas kepolisian, Neneng menuturkan alasannya tidak menguburkan jenazah Hanung dan Hera.
Neneng merasa mendapat hidayah untuk merawat kedua jasad tersebut.
Ia juga meyakini suami dan anaknya akan menjalani kehidupan yang kedua.
Hidayah.
Teh abdi oge teu terang Hidayah.
Ngan saparantos tamat tahajud, julung-julung julung merenah. Diturunkan ke Hidayat. Urang balikan.
Hirup teh Bapak percanten teh. Da abdi ge kawitna mah teu percanten, aya hirup dibalikan abdi teh. Tapi ieu.
Balikan deui. Muhun.
Kapolsek Cimahi Selatan AKP Sutarman mengungkapkan,
Bahwa Neneng memang meyakini kedua jenazah akan hidup kembali.
Neneng juga mengaku merawat kedua jenazah dengan baik.
Selanjutnya, petugas kepolisian membawa Neneng untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Dengan berkoordinasi dengan psikiater dan dokter kejiwaan.
Tresna Pamungkas, Cimahi.